Ratusan pendukung tim nasional Indonesia dari berbagai elemen supporter di Jawa Timur.
Senin siang melakukan aksi unjuk rasa di depan kantor Asprov PSSI Jawa Timur.
Di Jalan Ketampon, Surabaya.
Dengan menyalakan flare dan membentangkan spanduk.
Mereka mendesak pengusutan pengeroyokan supporter timnas di Malaysia.
Ratusan supporter timnas Indonesia juga menuntut agar pemerintah Indonesia turut hadir.
Melakukan upaya pembebasan terhadap satu supporter timnas Indonesia.
Yang masih ditahan oleh pihak keamanan di Malaysia.
Supporter mengaku aksi ini dilakukan sebagai upaya mendorong federasi.
Untuk aktif dalam melindungi pendukung timnas.
Aksi ini adalah kegelisahan dari teman-teman supporter.
Supporter timnas ya pada umumnya dan khususnya yang ada di Jawa Timur.
Mengenai apa yang terjadi di Stadion Bukit Jalil.
Pada pertandingan kualifikasi Piala Dunia di
Kuala Lumpur. Kami juga mendorong federasi untuk lebih aktif.
Kami juga mendorong negara untuk hadir dalam hal ini.
Pihak Asprov PSSI Jawa Timur sendiri mengaku.
Akan meneruskan surat tuntutan dari para supporter.
Kepada pengurus PSSI pusat di Jakarta.
Dari Asprovinsi Jawa Timur, aspirasi dari supporter akan kita tampung.
Dan kita akan teruskan kepada PSSI untuk urusan internal.
Sesi pusat ataupun dengan instansi yang terkait.
Sebelumnya, sempat terjadi kericuhan usai laga Malaysia melawan Indonesia.
Di Stadion Bukit Jalil pada lanjutan kualifikasi Piala Dunia 2026.
Dalam video viral, terlihat supporter Indonesia yang diduga dipukul.
Oleh kelompok supporter Malaysia.
Setelah peristiwa itu, tiga orang supporter Indonesia ditahan.
Oleh pihak keamanan di Malaysia.
Namun, saat ini dua di antaranya telah dibebaskan.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.